Akhir November 2017, penggiat lingkungan melaporkan.
Sampah medis menumpuk dan berserakan di sepanjang jalan Kabupaten Cirebon.
Temuan ini menarik perhatian publik hingga pejabat pemerintah.
Tumpukan limbah medis yang tergolong bahan berbahaya dan beracun ini.
Ditemukan di Desa Panguragan, sekitar 30 km dari kota Cirebon.
Dinas Lingkungan Hidup Kabupaten Cirebon membenarkan limbah tersebut berada di wilayahnya.
Sebelum menjadi viral dan diberitakan, keberadaan limbah tersebut sebelumnya tidak terdeteksi.
Memang keberadaan ini.
Ini adalah yang, mohon maaf, tidak terdeteksi oleh beberapa birokrasi baik Dinas Kesehatan maupun LH.
Khususnya di Kabupaten Cirebon.
Nah, kaitannya limbah medis ini posisinya berceceran.
Tapi bukan daripada ketinggian sampai 1,30.
Ini di atas daripada campur limbah non medis.
Dari kantor Dinas Lingkungan Hidup Kabupaten Cirebon, saya berangkat menuju lokasi temuan limbah.
Di sinilah limbah medis B3 ditemukan.
Lokasi ini telah disegel oleh Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan.
Penyidikan asal limbah dan pelaku pembuangnya sedang dilakukan oleh tim penegakan hukum KLHK.
Tumpukan sampah rumah sakit seperti botol ampul, selang bekas infus, selang bekas transfusi darah.
Tabung suntik lengkap dengan jarum suntiknya berceceran dan menumpuk di sepanjang jalan ini.
Aromanya sungguh menyengat.
Memang di sebelah kiri dan kanan jalan kabupaten di Desa Panguragan ini memang awalnya menjadi tempat pembuangan sampah sementara oleh warga.
Karena mereka tidak memiliki tempat pembuangan sampah yang terlokalisir.
Sempat diberikan fasilitas berupa kontainer sampah oleh pemerintah.
Tapi 3 buah kontainer itu tidak digunakan dan warga masih membuang di sekitar lokasi atau di sisi jalan ini.
Nah, hal ini akhirnya dimanfaatkan oleh oknum untuk membuang sampah yang berbahaya atau sampah B3.
Hal ini adalah limbah medis.
Kalau kita bisa lihat di kiri saya, ini bertumpuk banyak sekali bekas-bekas kaca dari limbah medis.
Baik itu suntik, tabung, bahkan mungkin plastik, darah, dan lain-lain.
Nah, kita akan coba hitung, saya sudah berjalan sekitar 30 atau 40 meter.
Berapa banyak volume sampah ini kita akan coba ukur di kanan dan kiri jalan sepanjang jalan ini.
Nah, kita sudah hampir sampai di ujung jalan, masih ada sekitar 10 meter jalan lagi.
Di kanan kiri saya masih melihat sampah-sampah atau limbah medis berupa tabung, pecahan tabung, ataupun sisa-sisa bahkan suntikan.
Ini masih ada, artinya saya sudah berjalan sekitar 150 meter di kanan kiri jalan.
Volumenya sangat masif dan ini menandakan bahwasanya kontrol dan juga kesadaran dan juga oknum yang membuangnya tidak punya kesadaran sama sekali mengenai apa.
Bahaya limbah B3 atau limbah medis ini?
Keberadaan limbah medis di Desa Panguragan mengundang empati berbagai kalangan.
Panglima Kodam 3 Siliwangi menyampaikan, risiko terpapar virus dan penyakit berbahaya tidak hanya mengintai warga sekitar.
Tapi juga warga yang tinggal di tempat yang lebih jauh.
Karena tidak jauh dari sini mengalir sungai besar yang melintasi ratusan hektar persawahan.
Kalau ini dibiarkan, hujan, lantas.
Airnya meresap turun ke sungai.
Kita lihat berapa ribu hektar lahan pertanian, sawah yang ada di sini.
Dan jangan bilang kami tidak makan sawah di sini.
Apa padi di sini, belum tentu.
Sawah di sini mungkin juga nanti hasil panennya bisa dijual ke Jakarta.
Jadi yang jadi korban bukan hanya masyarakat di Cirebon, tetapi di berbagai daerah mana pun juga.
Desa Panguragan memang dikenal sebagai desa pengumpul rongsokan.
Sejak puluhan tahun lalu, lebih dari 5.000 warga desa mengandalkan bisnis jual beli rongsokan.
Seperti plastik, botol, dan besi bekas sebagai penggerak ekonomi.
Menurut Bupati Cirebon, keberadaan limbah medis di desa ini mencoreng nama baik desa.
Kalau dulu memang masyarakat Panguragan ini memang pengais rongsokan.
Tetapi bukan dalam hal B3.
Nah, sekarang itu baru ketahuan ada juga yang mengumpulkan B3 yang sangat berbahaya.
Oleh karena itu dengan ketahuan ada pengumpul P3, maka kita segera untuk bertindak dan melaporkan kepada Kementerian Lingkungan Hidup.
Setelah menyegel lokasi pembuangan, penyidik Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan mencari tahu asal limbah B3 ini.
Berbagai sampel limbah dikumpulkan dari 6 titik.
Penyidik menemukan sedikitnya 30 identitas penghasil limbah ini.
Di antaranya rumah sakit dan puskesmas di wilayah Jawa Barat, Jawa Tengah, Sumatera,
Dari Jakarta, identitas limbah yang ditemukan di lokasi di antaranya berasal dari rumah sakit besar.
Seperti Rumah Sakit Koja, RSUD Pasar Minggu, dan RSUP Fatmawati.
Saat dikonfirmasi, RSUP Fatmawati memastikan sudah membuang limbah sesuai prosedur menggunakan jasa pihak ketiga.
Setiap hari ratusan kilogram limbah medis dari RSUP Fatmawati.
Diangkut pihak ketiga menuju tempat pengolahan bersertifikat.
Pihak rumah sakit rutin menerima laporan setiap kali limbah dimusnahkan.
Jadi untuk pengelolaan limbah di Rumah Sakit Umum Pusat Fatmawati tentunya karena kami sendiri sudah terakreditasi.
Baik nasional maupun internasional.
Ini semua sudah sesuai prosedur.
Limbah B3 ini kita buang ke TPS B3.
Kita bekerja sama dengan pihak ketiga melalui proses lelang.
Di mana pihak ketiga sudah ada izin dari KLH.
Tentunya kita ini justru membayar pihak ketiga untuk pemusnahan ini.
Ribu rupiah per kilo, kurang lebih per bulannya 17 ton.
Terjamin untuk pembuangannya karena di mana ada lembar manifest ketujuh.
Dan sertifikat.
Sesuai Undang-Undang Lingkungan Hidup, limbah medis B3 harus dimusnahkan.
Pemusnahan bisa dilakukan oleh penghasil limbah jika memiliki pengolahan sendiri.
Jika penghasil limbah seperti rumah sakit tidak memiliki alat pemusnah limbah,
Mereka bisa bekerja sama dengan pihak ketiga yang memenuhi persyaratan Kementerian LHK.
Jika memang rumah sakit sebagai penghasil limbah medis mengaku sudah melakukan pembuangan sesuai prosedur.
Kementerian LHK menduga.
Kebocoran limbah terjadi setelah limbah keluar dari rumah sakit.
Penyidik Kementerian LHK masih mendalami asal muasal limbah yang ditemukan di Desa Panguragan ini.
Setiap rumah sakit yang identitas limbahnya ditemukan di lokasi pembuangan sampah Desa Panguragan.
Sedang dimintai keterangan, termasuk para pihak ketiga pemegang izin pengolahan limbah medis B3.
Tanpa keterlibatan pihak yang memiliki akses terhadap sumber limbah, tidak mungkin.
Limbah medis dengan volume sebanyak ini bisa terdampar di sebuah desa.
Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan menduga ada penampung ilegal limbah medis skala besar di Desa Panguragan.
Yang mengolah limbah medis B3 kemudian membuang sisa atau residu limbah yang sudah tidak memiliki nilai jual.
Ke lokasi pembuangan sampah warga.

penyelenggaraan di desa panguragan mencari penyelenggaraan yang lebih besar
Limbah medis yang ditemukan di sepanjang jalan Kabupaten Cirebon ini diperkirakan mencapai ratusan ton.
Dengan volume sebanyak ini, besar kemungkinan limbah medis ini tidak hanya dibuang dalam satu kali kesempatan.
Saya menelusuri lokasi pembuangan ini menggunakan Google Maps dan Google Street View.
Indikasi limbah medis telah dibuang di sisi jalan kabupaten di sekitar desa Panguragan sudah terlihat sejak 2015 lalu.
Bahkan data citra satelit menunjukkan.
Indikasi pembuangan limbah medis di lokasi ini mulai terlihat sejak 2009 lalu.
Indikasi dugaan pembuangan limbah ini semakin banyak dari tahun ke tahun sejak saat itu.
Jenis residu limbah yang berada di lokasi ini adalah jenis limbah yang sudah tidak memiliki nilai jual.
Seperti jarum suntik, botol ampul, juga tabung sampel darah.
Artinya, besar kemungkinan selain di lokasi ini, limbah medis dengan skala yang lebih besar dan memiliki nilai jual tinggi masih disimpan oleh pelaku pembuangan.
Masih menggunakan bantuan Google Street View, saya mencoba menyisir jalan-jalan di Desa Panguragan yang direkam pada 2015.
Di beberapa lokasi, tumpukan limbah yang sangat identik dengan limbah medis terekam jelas.
Meskipun dengan resolusi yang kurang sempurna, bentuk limbah seperti suntikan dan selang medis cukup jelas terlihat.
Diduga kuat, dari sinilah asal sisa limbah medis yang dibuang ke lokasi pembuangan sampah warga.
Saya menemui seorang warga yang bersedia menceritakan dari mana asal limbah-limbah medis ini.
Dengan kesepakatan, identitasnya kami samarkan untuk alasan keamanan.
Kalau yang di pinggir jalan itu sampahnya adalah afkiran yang dibuang dari sub-sub ataupun dari pabrik tersebut.
Kemudian dibuang seenaknya aja di pinggir jalan.
Sebenarnya itu adalah pabrik pengolahan limbah-limbah sampah medis yang

Cirebon. Rumah medis yang setahu kami di situ rumah medis karena banyak sekali bahan-bahan seperti suntikan.
Botol penisilin, bahkan ada kantong infus yang masih bercampur dengan darah.
Setelah masuk ke pabrik kemudian diolah dan disortir dan diambil.
Mana bagian-bagian yang sekiranya bisa didaur ulang kembali.
Kemudian dikirim lagi ke Jakarta.
Kami pun tidak mengetahui pengiriman barangnya.
Barangkali mungkin.
Malam hari karena untuk mengantisipasi keresahan pada warga masyarakat.
Setiap kami mengecek di situ sekitar 120 orang.
Awal-awal berdirinya sih memang ada kamera di situ.
Tapi seiring berjalannya waktu, banyak dari blok-blok lain atau desa-desa lain yang bekerja di situ.
Pemiliknya setahu kami orang Bandung, berinisial T.
Yang pernah saya dengar perlakuan pemilik terhadap karyawannya.
Apabila terdapat kesalahan, beliau memakai kekerasan.
Kekerasan menjadi penamparan juga dan pemukulan.
kira kira dalam perspektif
Di dalam bus tersebut.
Masalah terkena.
Suntikan pasti karena risiko sendiri.
Dengan pabrik limbah medis kan sangat besar sekali dan berbahaya sekali.
Karyawannya ada yang sempat terkena mungkin sisa darah atau apa mungkin?
Itu terjadi di Aura Gangguan yang.
Jembatan infeksi gatal-gatal.
Dari keterangan warga tersebut,
Kami berkoordinasi dengan penyidik Kementerian Lingkungan Hidup dan Penegak Hukum.
Kami pun bergerak ke lokasi yang diduga sebagai pabrik pengolahan limbah medis.
Di lokasi petugas mendapatkan sikap resistensi dari pengelola pabrik.
Kami dilarang mengambil gambar.
Nggak apa. Saya.
Kami pun berhenti merekam.
Beberapa saat kemudian kami merekam gambar dari seberang pabrik.
Setelah negosiasi, pengelola pabrik memperbolehkan beberapa petugas untuk memeriksa pabrik.
Memang tadi setelah ada kunjungan dari Pangdam Siliwangi.
Beberapa anggota mengunjungi sebuah gudang tidak jauh dari lokasi.
Sekitar 1 atau 1,5 km.
Di sini diduga ada praktik pengolahan limbah B3 atau limbah medis.
Yang akhirnya residunya ditaruh di lokasi.
Tempat pembuangan sampah di sekitar jalan kabupaten tadi.
Yang diperbolehkan masuk tidak semuanya.
Hanya beberapa orang, 4 atau 5 orang saja.
Baik itu dari Dandim sendiri, dari Kapolres Kabupaten Cirebon.
Lalu ada juga dari Kementerian Lingkungan Hidup.
Yang lainnya tidak diperkenankan masuk oleh pihak gudang.
Kami menunggu di luar.
Kita mencari atau menunggu apa hasil dari pengamatan perwakilan yang boleh masuk di gudang ini.
Menurut warga, pabrik ini baru berdiri satu tahun lalu.
Keterangan ini kami cocokkan dengan rekaman satelit.
Benar saja, tahun 2015 lalu,
Di lokasi pabrik berdiri ini masih berupa tanah yang kosong.
Tapi praktik pengumpulan limbah medis sudah dilakukan.
Di gudang-gudang kecil sekitar lokasi sejak tahun 2015.
Karena tidak dilaporkan dan tidak terawasi.
Praktik ini menjadi cikal bakal pabrik.
Sekarang pabrik berdiri megah dengan sistem keamanan ketat.
Di pabrik ini juga terpasang sekurangnya 14 kamera pengawas atau CCTV.
Sekitar 30 menit kemudian, beberapa aparat TNI, polisi,
Penyidik Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan keluar dari dalam pabrik.
Ya, memang ada pengolahan.
Sisa-sisa botol infus ya, dan yang tentunya KLHK nanti akan lebih tahu.
Yang B3 yang mana, yang ini yang mana, nanti lebih lanjut.
Hasil dari KLHK yang akan kita tunggu.
Untuk lebih lanjut bagaimana status tempat ini.
Yang utama kita akan bereskan lingkungannya.
Dan tentunya juga sumber-sumber yang terlibat dengan itu akan kita bereskan.
Berdasarkan data yang dikumpulkan tim penyidik Kementerian Lingkungan Hidup.
Anggota Kodim dan kepolisian, pabrik ini bukan satu-satunya.
Ada penampungan limbah medis lain di wilayah ini yang biasa disebut gudang atau sub.
Indikasi awal, gudang tersebut berjumlah 5 unit.
Di sekitar wilayah Desa Panguragan, Kabupaten Cirebon, Jawa Barat.
Temuan limbah medis di Kabupaten Cirebon, Jawa Barat.
Membuat Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan bergerak.
Tim penyidik menyegel lokasi, mengumpulkan sampel dan barang bukti.
Dan menelusuri sumber limbah berbahaya ini.
Kerjasama lintas institusi juga dilakukan.
Antara Kementerian LH.

Dirjen Penegakan Hukum dan Dirjen Pengolahan Sampah Limbah B3 meninjau lokasi.
Bukan hanya pelanggaran hukum yang menjadi persoalan.
Tapi juga penanganan dan pemusnahan limbah serta pemulihan lokasi.
Karena untuk melakukan pemusnahan limbah B3 ini tidak boleh sembarangan.
Harus sesuai juga dengan prosedur hukum yang ada.
Sehingga kami memang betul-betul mencari insinerator yang berizin.
setelah itu kita mencari penyelenggaraan limbah b tiga
Kemudian barulah dipulihkan lokasi ini, lahan ini.
Karena kan kita tahu bahwa ada limbah medis rumah sakit yang sangat berbahaya sekali untuk kesehatan.
Oleh karena itu harus dipulihkan.
KLHK menganggap temuan ini adalah kejahatan serius.
Karena jarum suntik, selang, dan sisa darah adalah limbah yang sangat berbahaya.
Tim KLHK langsung melakukan investigasi untuk mengetahui sumber limbah medis ini.
Termasuk jaringan ilegal peredaran limbah berbahaya ini.
Sedang kita kembangkan.
Tadi disampaikan juga kami mendapatkan informasi dari beberapa orang mengatakan bagaimana jaringan ini bekerja.
Jadi kan ini ada jaringan yang terlibat di dalam limbah B3 ini.
Tidak mungkin kan limbah nyampe di sini semata-mata.
Karena data di kami mencapai hampir 30 sumber ya, dari 34 sumber ya.
Rumah sakit dan klinik yang kita temukan.
Ya, ada di Jakarta, ada di tempat-tempat lain, termasuk juga di Sumatera dan juga di daerah Jawa ini.
Berbekal informasi dari masyarakat, Dirjen KLHK, Komandan Korem dan Kodim bersama polisi.
Menuju sebuah pabrik yang diduga menjadi asal limbah di pembuangan sampah ini.
Di lokasi, pengelola pabrik sempat menolak kedatangan pejabat kementerian, perwira TNI, bahkan polisi.
Kami ini petugas, kami bisa nutup perusahaan ini.
Tim gabungan KLHK, TNI, dan polisi akhirnya diperbolehkan masuk pabrik.
Sementara beberapa karyawan pabrik berjaga di pagar.
Hampir satu jam kemudian, tim sidak keluar dari dalam pabrik.
Di depan pagar, pengelola pabrik terlibat konfrontasi dengan Dirjen Penegakan Hukum.

Belum proses ini kita sedang menunggu keterangan. Ini satu tindak pidana kalau Bapak nggak bisa jelaskan, kita akan lihat.
Tapi tadi kamu menghalang-halangin kita ada persoalan. Ya.
Di dalam gudang.
Tadi kami masuk bersama dengan Pak Danrem dan juga beberapa penyidik kami.
Kami menemukan adanya kantung-kantung infus dan juga ada beberapa bekas alat-alat medis yang sudah dicuci.
Ya, sudah ada pencucian di sana yang sudah dimasukkan dalam karung-karung.
Ini juga merupakan akan kami kembangkan.
Dan ini merupakan indikasi penting bagi kami.
Ini kami melihat ya tidak memenuhi prosedur.
Ya, ini ya tempat ini dan sebagainya.
Tapi ini kami akan dalami hal ini.
Dari pabrik, rombongan bergerak ke sebuah lokasi yang diduga menjadi tempat penampungan atau gudang limbah medis.
Lokasinya hanya sekitar 150 meter dari pabrik utama.
Gudang ini berpagar bambu dan tertutup rapat.
Tulisan-tulisan larangan mengambil gambar dan mendekati gudang ditempel di sepanjang pagar.
Petugas pun masuk dan menemukan bukti penting.
Tumpukan limbah medis memenuhi gudang dan berceceran di lantai.
Jika tidak berhati-hati, kami berisiko menginjak limbah medis seperti jarum suntik, bahkan tabung sampel darah.
Ini kami sedang berada di salah satu sub gudang yang tadi diperiksa oleh Kementerian KLHK dan dari TNI dan polisi.
Kita lihat di sini banyak sekali sisa-sisa dari limbah medis, jarum, sisa infus, dan juga ada kantong darah dan kantong infus.
Tidak hanya satu karung, dua karung, puluhan bahkan mungkin ratusan karung ada di dalam gudang ini.
Ini mungkin ada pemilik gudang.
Bapak di sini sebagai apa, Pak?
Pekerja. Ini tempat gudang untuk apa ini, Pak?
Ya kurang tahu saya, banyak orang kerja aja, Pak.
Yang dipilah apa ini, Pak?
Ya, buat digiling.
Apa saja yang dipilah barang-barangnya?
Ya suntikan aja sama itu udah.
Sejak kapan ini, Pak?
Ya udah satu tahunan.
Setelah melihat isi gudang, penyidik KLHK langsung menyegel tempat ini.
Keberadaan gudang ini menjadi ancaman bagi warga Desa Panguragan.
Limbah tidak hanya berada di dalam gudang, tapi juga menumpuk di luar pagar gudang dan berceceran di sekitar gudang, bahkan selokan.
Gudang ini ternyata hanya satu dari 5 gudang penyimpanan limbah lainnya milik pabrik yang sama.
Rombongan pejabat, penyidik KLHK, TNI, dan polisi bergerak menuju gudang lain.
Rombongan pun menemui pemandangan serupa.
Di dalam gudang, tumpukan ratusan karung limbah medis memenuhi area gudang.
Bagi kami, kami akan tetap melakukan penegakan hukum secara tegas terhadap para pelaku ini.
Karena ini sudah melakukan satu kejahatan yang sangat sangat luar biasa.
Karena mereka bisa menyebarkan penyakit kepada masyarakat melalui limbah-limbah infeksius ini.
ya sejauh ini kita bisa lihat kan tidak mungkin
tidak mungkin punya izin gudang ini
Kepala desa aja tidak tahu.
Puluhan ton limbah medis yang tersimpan rapat di dalam pabrik dan gudang-gudang ini diduga berasal dari luar Cirebon.
Seorang warga menuturkan proses keluar masuk limbah medis di pabrik dan gudang-gudang tersebut.
Marang berasal dari Karawang.
Dibawa ke Panguragan kemudian diolah.
Dulu waktu pertama kali itu dia pakai mobil tronton box PT.
Setelah itu model transportnya berubah dari mobil APD menjadi mobil-mobil perorangan.
Mobil itu bisa angkutan dari apa saja.
Nah, pulangannya itu mereka kadang-kadang tidak punya pulangan.
Nah, yang kosongan itu kemudian diisi oleh bahan limbah itu.
Setelah itu ya kan kembali lagi kalau di sini ada beras, dia ambil beras.
Itu per hari bisa 3 mobil, 4 mobil, Bu.
Dan satu mobil itu bobotnya kurang lebih 4.
Ya, ada jarum suntik, ada selang yang masih ada darahnya.
Ada botol-botol, ada infus.
Malah ada juga beberapa sopir itu menemukan, oh, maaf ya, ada bahan-bahan organ manusia.
Ya misalkan jari, usus, dan sebagainya lah.
Pengerbotnya pakai tangan, Mas, pakai orang.
Ada yang pakai sarung tangan, ada yang juga enggak itu.
Setelah inspeksi, pejabat Kementerian LHK, TNI dan Kepolisian Resor Kabupaten Cirebon.
Bersepakat mengumpulkan kekuatan penuh.
Selasa pagi 19 Desember 2017, 450 personil Polres Kabupaten Cirebon.
Anggota Kodim 0620 Cirebon dan puluhan penyidik Kementerian LHK.
Bersama petugas Dinas Kesehatan Kabupaten Cirebon.
Serentak menyegel pabrik pengolahan limbah medis dan kelima gudangnya.
Sebelum menyegel setiap gudang, petugas mengambil sampel limbah untuk kepentingan penyidikan.
Di beberapa gudang masih terlihat bekas aktivitas para pekerja memilah limbah medis ini.
Ember plastik dan tumpukan bekas selang infus, selang darah, dan selang kateter bersanding satu sama lain.
Setelah dipilah, sisa limbah yang dianggap tidak bernilai bisa dibuang.
Berada di belakang.
Ini adalah gudang yang tadi sudah sempat disegel oleh Kementerian KLHK di bagian depan.
Ini belakangnya, kita bisa lihat di bawahnya.
Ini berceceran sisa limbah medis dari rumah sakit.
Ada sisa selang infus, mungkin selang kantong darah, dan lain sebagainya.
Bahkan tidak jarang di antaranya ada suntikan-suntikan.
Ini terletak di belakang gudang, ada selokan air di bawah sini.
Di sana, di belakangnya adalah tempat pembuangan residu sisa pengolahan limbah medis.
Berkarung-karung, puluhan mungkin bahkan ratusan karung.
Dan kita lihat ini ada selokan dari selokan besar ke selokan kecil yang mengarah.
Di balik selokan ini itu adalah persawahan ratusan hektar.
Sejak kapan pengolahan limbah medis ini sudah ada, itu masih menjadi tanda tanya.
Karena warga sendiri bilang sudah bertahun-tahun tapi belum ada yang bisa memastikan sejak tahun berapa limbah ini datang.
Para pekerjanya juga ada yang dilaporkan, ada yang terkena jarum suntik dari limbah medis ini.
Cipratan darah yang juga mengakibatkan infeksi dan lain sebagainya.
Bahkan ada informasi yang beredar ada beberapa kasus.

Yang tiba-tiba naik di wilayah ini.
Sebagai upaya antisipasi penyebaran penyakit, setiap karyawan pabrik diambil sampel darahnya untuk diperiksa.
Langkah ini diambil sebagai langkah pencegahan kontaminasi.
Kemarin kita sudah 9 yang diperiksa, hari ini.
Targetnya semua pekerja kita sudah siapkan.
Untuk sementara kita siap.

Ada 400 sampel untuk pemeriksaan. Potensi penyakitnya bisa hepatitis, bisa tipes, bisa juga HIV.
Sementara itu, tersangka yang sudah dipastikan sebagai seorang oknum anggota TNI telah diamankan dan diperiksa polisi militer.
Tersangka terancam dicopot dari keanggotaan militer, menghadapi hukuman pidana dan sanksi perdata.
Sementara kami melaksanakan pemeriksaan terhadap satu orang saja.
Oknum satu orang ini inisial TS.
Oknum TNI ini terlibat dalam.
Pengelolaan limbah medis ini.
Dan sekarang ini oknum tersebut sedang dalam proses pemeriksaan oleh Denpom.
Sebagai anggota.
Tapi sebagai prajurit bukan di Kodam 3 Siliwangi.
Tim KLHK melanjutkan penyidikan menyasar sumber limbah.
Targetnya memutus jaringan dan menutup kebocoran limbah medis.
Pelanggaran dan risiko kebocoran limbah medis semacam ini bisa jadi tidak hanya terjadi di Desa Panguragan.
Masyarakat diharapkan reaktif dan berani melaporkan jika menemukan limbah atau sampah mencurigakan seperti ini.
Agar risikonya tidak meluas dan kejahatannya dapat dihentikan.